Ke informasi berikutnya, dari seorang warga negara asing melawan dan juga membentak polisi ketika terjaring razia di Ubud, Gianyar, Bali.
Peristiwa ini terjadi ketika polisi menggelar razia pengendara lalu lintas di Ubud, Gianyar, Bali pada Rabu.
Bule yang diketahui bernama Brian asal Amerika Serikat ini melanggar aturan lalu lintas karena tidak memakai helm dan juga baju.
Namun ketika ditegur, ia malah balik membentak dan mengumpat polisi.
Meski berusaha mengelak dan dengan marah-marah, bule itu kerap tetap diberi sanksi tilang.
Sejumlah warga negara asing yang melakukan pelanggaran lalu lintas juga mendapat sanksi yang sama.
Menanggapi peristiwa ini, Polda Bali meminta anggotanya tetap profesional dan humanis ketika
Berhadapan dengan siapa saja, termasuk ketika berhadapan dengan WNA yang arogan.
Namun tindakan tegas tetap wajib diterapkan sesuai pelanggaran yang telah dilakukan.
Saat ada razia tidak menggunakan helm, memang terjadi adu argumen di sana.
Tetapi kita sudah menyampaikan kepada petugas apabila melaksanakan pemeriksaan ataupun razia di jalan tetap secara humanis.
Walau pihak ataupun yang dilakukan pemeriksaan menyampaikan atau berargumentasi dan hal sebagainya, tetapi kalau ada pelanggaran tetap ditindak tegas.